Seorang wayang, ia harus berpuasa, tirakat, dan menyambangi makam leluhur dengan bimbingan seorang penimbul. Meski berat, Kusworo senang.

Sama dalang bapak itu loh tadi. Oh, sama dalangnya harus disembuhkan gitu ya. Sampai berapa lama biasanya kesurupan ini? Ya tergantung sih, kalau udah puas ya lama, lama, lama sebenarnya ya itulah, kalau udah puas dari sananya ya udah gampang. Kalau belum puas mau disembuhin kayak gimana pun ya susah.
Wuru atau kesurupan saat ini tidak hanya dialami oleh wayang ebeg yang sedang pentas, tetapi juga penonton.
Wudhu pun bisa terjadi secara massal, biasanya pada akhir pertunjukan.
Seorang penonton asal Purbalingga selalu menyempatkan datang ke pertunjukan ebek untuk merasakan wuru ini.
Hampir tiap hari berangkat.
Iya. Kalau ada efek? Iya. Menikmati aja atau gimana?
kalau ada ebek
kalau nikmatin aja atau tidak
Kesenian gimana hobi lah gitu.
Itu setiap hari ada TMP?
Ada terus.
Saya asli Purbalingga malah. Nyampe.
Baik gimana, Bu?
Sama keluarga atau sendiri?
Penonton seperti Tuti jumlahnya bertambah dari waktu ke waktu.
Jumlah grup ebek pun semakin banyak.
Ketua Paguyuban Kuda Lumping Banyumas atau Pakumas, Suherman mengatakan, jumlah grup ebek di Kabupaten Banyumas kini mencapai 600.
Kelompok-kelompok tersebut tersebar di 27 kecamatan dan 330 desa.
Menurut Suherman, ebeg semula merupakan hiburan masyarakat desa-desa.
Tetapi kini menjangkau kalangan yang lebih luas.
Dari 630 grup ebeg dari 2013 kemudian sampai sekarang, itu sekarang terdata kurang lebih
Secara jumlah grup itu menurun.
Tetapi yang kita tidak duga itu di follower, kalau katakan pengikut atau penggemar, itu meningkat berlipat-lipat.
Sekarang sudah bisa mencapai 2.000.
Barangkali malah kalau momennya pas bisa sampai lima.
Penonton, termasuk di situ penggemar.
Jadi bukan grup ebeg.
Dari anak, laki, perempuan, orang tua itu penggemar.
Kesenian tradisional ebeg di Banyumas tidak hanya sebagai sebuah warisan budaya leluhur.
Tetapi sebuah entertainment masyarakat yang Anda bisa lihat cukup banyak.
Dan Anda juga bisa lihat bagaimana kesenian tradisional ebeg ini mampu menggerakkan ekonomi.
Masyarakat kecil, pedagang kecil yang ada di sekitar ini, mereka menyambung hidup dari kesenian tradisional ebeg.
kesenian tradisional ebek
Gusti.
Ingkang Maha Suci.
Gusti ingkang Maha Suci.
Gusti Ingkang Maha Suci.
Dumateng Gusti ingkang Maha Suci.
Nyuwun gegayuhan ing arupi.
Jalan untuk menjadi seorang wayang ebek cukup panjang.
Pertama, mereka harus mendapatkan izin atau restu dari orang tua sebelum bergabung dengan grup ebeg.
Ngene nggih.
Ini aing.
Setelah bergabung, mereka akan dibimbing oleh penimbul atau dalang ebeg untuk melakukan tirakat.
Membersihkan diri di sungai pada malam hari, hingga bermeditasi di makam leluhur.
Tergolong senior, Sukirsun sudah membimbing banyak wayang.
Biasanya, wayang akan berhenti setelah bekerja atau menikah.
Bahwa menjadi

Pertama, harus mandi wajib tengah malam.
Tujuannya apa? Kita sebagai orang Jawa atau orang Banyumas harus nggayuh.
Namanya Gayo harus mencari, namanya itu indang.
Lah nantinya kalau indang udah masuk ke tubuh kita, itu nantinya kita punya aura, power, punya karisma.
Lah terusan nanti naik lagi ke tempatnya Mbah Jayabaya atau Pepunden yang di Karangsoka itu nantinya dapat aura lagi, karisma lagi.
Jadi sebelum ebeg itu.
Besok tampil, mereka harus melakukan satu ritual.
Yang ritual itu di antaranya harus mandi di tempuran sungai.
Dari prosesi mandi untuk membersihkan jasadnya.
Kemudian mereka baru ke tempat leluhur mereka untuk bisa memohon doa restu, memohon indang ya.
Sehingga pada saat mereka melakukan pertunjukan ebek nanti.
Bisa maksimal.
Sebagai seorang penimbul, Sukirsun tidak sekedar mendidik wayangnya untuk menjadi seorang pemain ebeg.
Sukirsun juga membantu anak-anak muda untuk menemukan jati diri dan melestarikan tradisi.
Tujuan saya mengangkat jati diri anak-anak itu.
Sekarang kan banyak.
Yang berkeliaran di sana sini, banyak pengangguran.
Saya masukkan menjadi suatu grup.
Mudah-mudahan dengan adanya suatu grup ini.
Yaitu paguyuban kuda lumping atau ebeg.
Bisa membawa atau mengangkat anak-anak remaja.
Dengan cara seperti itu.
Nantinya kan anak-anak itu sering prihatin, sering teriakat.
Kemudian lewat seperti itu nanti-nantinya anak mendapatkan pekerjaan.
Kesenian kuda kepang itu.
Saya berharap dari mereka-mereka, utari dari sekarang Soka ini.
Masyarakat bisa mencintailah ebeg.
Nantinya kan ada tanggapan.
Nanti hasil itu kita bagi bersama.
Itu untuk meringankan perekonomian anak-anak.
Berbagai ritual yang dijalani pemain ebek.
Diyakini para pelaku dan orang-orang di sekitar mereka.
Mendatangkan kemampuan spiritual.
Pemain ebek pun kerap melakukan berbagai hal yang ekstrim saat pertunjukan.
Tetapi menurut Suherman, pemain harus tahu batas.
Aksi ekstrim mungkin dapat menarik perhatian.
Memicu hal-hal yang tidak diinginkan.
Berkaitan dengan pertunjukan.
Sebenarnya pertunjukan ebeg itu sangat variatif.
Ya. Bisa sangat dramatis banget.
Dan sangat ekstrim ada ya.
Sangat ekstrim ada.
Ini di era sekarang bergesekan.
Bergesekan bisa saja dengan ajaran agama.
Bisa saja dengan kepolisian.
Bisa jasa dengan HAM.
Maka kalau dilihat dari pertunjukan itu sendiri.
Mengalami penurunan yang ekstrim-ekstrim.
Dipukul pakai batu yang besar.
Ditanam atau dikubur di tanah.
Kemudian kita manjat pohon.
Atau manjat apa pertunjukan yang pakai bambu, di atasnya pakai tali. Itu Ya, masak makan beling, makan ayam mentah. Makan beling. Nah, ini.
Sudah hilang, kita hilangkan karena.
Banyak pertentangan. Rizal Mutahir, dosen sosiolog Universitas Jenderal Sudirman Purwokerto,
itu ya makan beling makan ayam mentah
Informasi mengenai jadwal pertunjukan ebeg.
Juga memudahkan mobilisasi penggemar ebeg. Ebeg ini mengapa menjadi begitu masif saat ini? Karena ebeg ini jelas minim bias kelas. Bias kelas itu artinya semua bisa menikmati.
Kenapa fenomena pedesaan?
Karena grup-grup yang hidup itu relatif banyak di desa.
Nah, ketika di desa itu tidak terjadi mobilitas vertikal yang begitu pesat.
Nah, ebeg itu adalah salah satu kanal bagi mereka.
Tapi memang kalau dari satu sisi para penggemarnya dan penggiatnya.
Di kelas ekonomi yang relatif menengah ke bawah.
nah ini sudah hilang
nah ini sudah hilang
nah ini sudah hilang
nah ini sudah hilang
Sawer sapasira.
nah ini sudah hilang
nah ini sudah hilang
Sing.
nah ini sudah hilang
nah ini sudah hilang
nah ini sudah hilang
nah ini sudah hilang
nah ini sudah hilang
nah ini sudah hilang
nah ini sudah hilang
Aku
nah ini sudah hilang
nah ini sudah hilang
nah ini sudah hilang
nah ini sudah hilang
Sabar.
Sak.
Batara.
nah ini sudah hilang
Jangan E E E E E E lo lo lo lo lo. maneman
nah ini sudah hilang
Sing perkara.
Kakon.
Haryono dan istrinya Jumiati, warga Karangsoka, Kecamatan Kembaran, Banyumas,
Sudah bernazar akan menanggap ebek untuk merayakan hitanan anak mereka.
Untuk menghadirkan satu grup ebek, penabuh gamelan, sinden, dalang, dan wayang sebanyak 35 orang.
Haryono harus membayar minimal 9 juta rupiah. Ya udah lama sih.
Pengen nanggap kuda lumping, tradisi juga kesenian khususnya buat.
Samya bali sakaing ama pansami mirunda sakaing braja luput kadi kapung keboning wesi.
Pertunjukan ebek memiliki durasi yang cukup panjang.
Biasanya mulai pukul 10 pagi sampai pukul 5 sore.
Paguyuban Kuda Lumping Banyumas membagi pertunjukan ebek ini menjadi beberapa sesi.
Selain aksi wuru atau mendem atau kesurupan, Ebeg juga memiliki sesi laisan.
Pada sesi ini, salah satu pemain akan dikurung kemudian diikat tubuhnya.
Setelah itu, ia akan ditutup lagi dan keluar sudah mengenakan pakaian dan riasan wajah.
Fungsi dari Pakumas kita sampaikan dengan adanya perkembangan penonton trans itu kita atur.
Jadi fasenya itu mendem pertama, mendem kedua, itu yang ketiganya laisan, laisan selesai baru.
Waktu pertunjukan ebek.
Sangat membantu karena dari pedagang itu bisa mengais rezeki.
Dari ebeg, juga dari kesenian.
Jadi maksudnya membantulah.
Dari Purbalingga, Banjar, sama Purwokerto.
Itu meliputi 3 kabupaten.
Jadwal ada dari Kompas Satria sama.
Kalau dari Banyumas Kompas Satria.
Kalau dari Purbalingga itu copeke.
Saat ini di wilayah Banyumas Raya, Cilacap, Purbalingga,
Banjarnegara, dan Kebumen.
Ebek sudah menjadi komoditas industri kreatif.
Persen pertunjukan adalah acara hajatan.
Sisanya 90% merupakan pertunjukan.
Yang dikelola oleh event organizer.
Mereka mendapat pemasukan dari parkir kendaraan.
Serta donasi pengunjung dan pedagang.
Bakumas mendorong grup-grup ebek.
Memanfaatkan jumlah penonton yang besar.
Untuk menjalin kerjasama dengan sponsor.
Itu kita membina teman-teman grup ebek.
Yang ada di Kabupaten Banyumas.
Itu memang kita didik bagaimana cara.
Membuat sebuah Show.
Kita beri, karena sudah berkembang banyak penonton.
Jadi kita didik supaya bahwa pertunjukan ini.
Pendapatannya tidak hanya dari orang yang nanggap.
Untuk meningkatkan secara sosial ekonomi.
Ada sponsor berbagai produk lah. Kita.
Kita ajari bagaimana caranya membuat surat dan lain sebagainya.
Itu selambat laun sudah berjalan dengan baik.
Melihat potensi ebek yang besar,
Dinas Pemuda Olahraga Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Banyumas.
Mengusulkan ebek sebagai seni pertunjukan.
Ebek pun disahkan sebagai warisan budaya tak benda.
Oleh Kementerian Pendidikan pada 2000.
Di masa mendatang, Ebeg diharapkan.
Tidak hanya menjadi daya tarik bagi masyarakat lokal.
Tetapi juga wisatawan.
Kita mengusulkan ebeg ini menjadi warisan budaya tak benda.
Ke Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Dan alhamdulillah sudah mendapatkan.
Kemudian dari sisi pertunjukannya.
Karena masuk ekonomi kreatif dari sisi seni pertunjukan.
Penampilannya mungkin lebih menarik.
Dari tariannya, kemudian dari pakaiannya.
Dan sebagainya. Ini yang sangat membanggakan.
Sekarang justru penarinya didominasi sekarang oleh kaula muda.
Sebagai pertunjukan yang bersifat massal.
Keamanan dan keselamatan dalam pertunjukan ebek.
Mendapat perhatian khusus Paguyuban Kuda Lumping Banyumas atau Pakumas.
Selain pengamanan oleh pihak kepolisian,
Pakumas bekerja sama dengan grup Ebek untuk mengadakan pengamanan secara mandiri.
Lewat kesenian, kemudian lewat paguyuban atau lewat epik.
Saya punya cita-cita biar mereka ke depannya.
Kalau udah punya rumah tangga, punya pekerjaan yang lumayan dan yang setara lah.
Itu tugas saya.
Kemudian saya yang sering tekankan kepada mereka-mereka.
Carilah pekerjaan, seapapun pekerjaan itu yang penting halal.
Mudah-mudahan dengan kenyataan saya yang tulus.
Membimbing mereka menjadi anak-anak yang baik ke depannya.
Pengamanan juga melibatkan pemuda sekitar tempat pertunjukan.
Mereka mengamankan kawasan parkir.
Untuk wuru atau kesurupan massal,
Dalang Ebek memastikan semua di dalam kendalinya.
Agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diharapkan.
Baladewa Cendong cetla kucing mandung balare cece ora diwasu.